Beberapa hari lalu, pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengundang sejumlah influencer media sosial untuk mencoba kereta MRT yang akan beroperasi pada Maret mendatang.
Anchor CNN Indonesia Prabu Revolusi pun berkesempatan untuk mencoba MRT ini dan berikut informasinya. Ke Jakarta naik Transjakarta. Sekarang ada MRT Ratangga. Jadi ceritanya nih,
Pakai MRT untuk pertama kali, apakah nyaman atau ada banyak kekurangan atau sudah siap untuk menjadi moda transportasi publik di Jakarta?
Ayolah kita lihat langsung aja. Oke.
Nah, karena ini statusnya masih proyek, makanya saya harus menggunakan helmet, baju pelindung, dan juga pakai boot karet.
Ya, untuk menjaga keamanan.
Pak Gubernur sendiri akan seberapa sering menggunakan MRT ini nanti?
Insya Allah akan sering pakai.
akan sering pakai apa ya
Saya sering pakai, jadi saya akan naik dari Fatmawati sampai ke Bundaran HI. Insya Allah saya akan kerjakan rutin.
Nah, lihat ini pintu masuknya.
nah lihat ini

Masuk yuk.
Aku kayak aksesnya gampang banget, terus keretanya juga cepat, jadi oke banget.
Kamu sendiri pakai mobil atau nggak biasanya sehari-hari?
Biasanya aku pakai.
Terus.
Online.
Sekarang pakai MRT, mau pakai MRT nggak?
Banget lah.
Pasti mau banget.
Sekarang kita coba masuk ke ruang controller di sini.
Di mana semuanya dikendalikan otomatis.
Ini nggak semua orang loh bisa masuk ke sini.
Nah, teman-teman coba lihat.
Jadi semuanya memang.
Nggak ada orang sama sekali kan.
Tapi keretanya bisa jalan.
Jalan, orang MRT bisa jalan. Nah.
Dulu menurut saya sih ini keretanya oke banget.
Nggak ada bedanya lah sama yang ada di Singapura.
Kalau kita tunggu.
Atau juga di Jepang.
Semoga nanti jalurnya bisa ditambah lebih banyak lagi ya.